Polisi akhirnya menetapkan dosen IPB berinisial AB sebagai tersangka perancang kerusuhan yang akan menyusupi aksi Mujahid 212.
Selain dosen IPB, ada pensiunan perwira tinggi TNI Angkatan Laut yang ditangkap oleh polisi.
Polisi menetapkan 9 orang sebagai tersangka perancang kerusuhan yang akan menyusupi aksi Mujahid 212.
Salah seorang di antaranya adalah dosen IPB berinisial AB.
Karopenmas Divisi Humas Polri, Brigjen Polisi Dedi Prasetyo menyatakan,
Polisi masih mendalami keterlibatan AB yang diduga menjadi mastermind atau otak yang menggerakkan pembuatan bom molotov.
Selain itu, empat orang lain yang ditangkap ialah SG, YF, AU, dan OS.
Sementara yang lainnya masih belum diungkap inisial tersangka.
Target dari demo tersebut untuk menggagalkan pelantikan DPR dan pelantikan presiden.
Kampus Institut Pertanian Bogor atau IPB mengakui bahwa AB merupakan salah satu dosen di kampus ini.
Berdasarkan data dari Biro Komunikasi IPB, selain menjadi dosen Fakultas Ekonomi dan Manajemen selama 25 tahun,
Abe juga adalah seorang motivator, baik untuk mahasiswa, dosen, maupun pihak
Lain di luar kampus.
Apabila terbukti bersalah, pihak kampus akan memproses.
Yang bersangkutan sesuai dengan aturan kampus.
Tapi memang perlu kami sampaikan bahwa aktivitas itu di luar, tidak ada kaitannya dengan tugas-tugas beliau sebagai dosen.
Dan sampai sejauh ini kami masih terus mencari informasi yang jelas, yang benar, sehingga nanti kami pada akhirnya bisa bersikap.
Hingga kini rumah kediaman AB di Bogor terlihat sepi.
Dan sudah terpasang garis polisi.
Tim Liputan CNN Indonesia.